Beginilah kericuhan yang terjadi dalam pelaksanaan kegiatan vaksinasi COVID-19.
Di Pelabuhan Pendaratan Ikan Ujung Serangga.
Desa Padang Baru, Susoh, Kabupaten Aceh Barat Daya pada Selasa pagi.
Ratusan nelayan dan pedagang menolak pelaksanaan kegiatan vaksinasi.
Massa yang terbakar emosi melampiaskan kekesalannya dengan mengobrak-abrik.
Dan menghancurkan meja, kursi, serta peralatan vaksinasi COVID-19.
Kaca jendela musola yang dijadikan gerai vaksinasi juga ikut menjadi sasaran amukan warga.
Jumlah massa yang besar membuat sejumlah aparat polisi dan TNI yang ada di lokasi pun tak bisa berbuat banyak.
Akibat peristiwa ini, ribuan masker terbuang.
Sejumlah peralatan vaksinasi termasuk jarum suntik.
Dan sejumlah dosis vaksin COVID-19 rusak.
Selain itu, satu petugas vaksinator juga mengalami luka ringan.
Akibat terkena lemparan kursi plastik.
Selasa siang, tim Inafis dari Polres Aceh Barat Daya diterjunkan ke lokasi.
Untuk melakukan olah tempat kejadian perkara.
Kabid Humas Polda Aceh mengatakan,
Salah satu faktor pemicu terjadinya aksi penolakan warga ini.
Adalah karena kurangnya edukasi tentang pentingnya vaksinasi COVID-19.
Dan kemudian karena adanya gerai vaksin di situ.
Masyarakat dari Moge Ikan itu sepi pengunjung.
Jadi mereka beranggapan bahwa dengan adanya vaksin tersebut.
Mengurangi pendapatan mereka.
Ke depannya pihak kepolisian bekerja sama dengan Forkopimda setempat.
Akan membentuk tim khusus untuk melakukan edukasi pada masyarakat.
Terkait pentingnya vaksinasi COVID-19.
Agar kejadian serupa tak kembali terjadi.
Supriyadi, Aceh Barat Daya, Aceh.